Aplikasi suasana rumah yang menyesuaikan dengan lingkungan itu sudah biasa.
Nah, sekarang ada sebuah aplikasi yang dapat menyesuaikan suasana rumah dengan mood penghuninya.
Aplikasi buatan anak bangsa ini bernama Homey dan sudah meraih penghargaan bergengsi di Barcelona, Spanyol.
Anda sedang lelah, senang, sedih, stres, ataupun sedang jatuh cinta.
Humi suasana rumah akan menyesuaikan dengan suasana diri Anda.
Aplikasi yang dikembangkan oleh Dodi Kori dan timnya ini merupakan pengembangan dari aplikasi BrainStat.
Yang menggunakan data kondisi tubuh untuk penyesuaian alat lainnya.
Dengan menghubungkan alat berupa sensor otak, otot, ataupun juga jam.
Pintar yang dijual bebas di pasaran, Humi dapat mengetahui kondisi tubuh penggunanya.
Setelah mengetahui kondisi tubuh kita, Humi akan mengirimkan sinyal ke perangkat rumah.
Seperti pendingin ruangan ataupun lampu ruangan untuk menyesuaikan dengan keadaan pengguna.
Bila Anda terlihat rileks, lampu akan menjadi putih dan temperatur udara akan menjadi lebih sejuk.
Kesulitannya yang pertama
Keterbatasan fasilitas karena memang rumah pintar itu di Indonesia saat ini masih belum ada.
Dan kita otomatis harus membuat sendiri miniatur rumah pintarnya dari awal.
Kita juga harus merekam karena kita kan punya tiga sensor, ada sensor otak, ada sensor otot, sama ada sensor jam.
Nah, itu kita otomatis harus merekam semua itu dan itu butuh waktu yang cukup lama untuk mendapatkan pola-polanya.
Dikembangkan sekitar 1,5 tahun lalu, aplikasi ini telah meraih gelar Best Innovation.